Seperti arus mudik, arus balik usai Lebaran tahun ini juga berlangsung relatif lancar, aman, bahkan terbilang nyaman.
Masyarakat mengapresiasi rekayasa lalu lintas serta kesigapan petugas yang terbukti mampu meningkatkan kualitas arus mudik dan balik saat ini.
Mampu memenuhi standar jalan tol di kisaran 60 hingga 100 km per jam. Arus mudik dan balik tahun ini memang terbilang lancar, aman, bahkan nyaman. Aparat kepolisian mampu menerapkan sejumlah rekayasa lalu lintas dengan tepat, baik dengan memberlakukan one way, kontraflow, tergantung kebutuhan di lapangan.
Masyarakat luas mengapresiasi kinerja polisi dan instansi terkait yang berhasil meningkatkan kualitas arus mudik dan arus balik Lebaran tahun ini.
Polri menerjunkan sebanyak 148.261 personil dan membangun 2.787 posko pengamanan dan posko terpadu untuk memastikan keamanan dan kelancaran arus mudik dan arus balik tahun ini.
Secara umum, penyelenggaraan mudik Lebaran tahun 2023 relatif cukup bagus.
Ini kalau melihat dari angka kecelakaannya juga menurun.
Dan nampaknya dari laporan Polri ini tidak ada kejadian yang cukup menonjol.
Di sisi lain memang adanya himbauan Presiden untuk arus balik ini memang membuat distribusi pada saat arus balik lebih menyebar.
Kemudian secara umum juga dibandingkan dengan mudik, pada saat mudik arus balik bisa lebih lancar.
Sejumlah pihak yakin kualitas manajemen.
Lalu lintas tahun ini akan menjadi standar untuk tahun-tahun berikutnya.
Saya Raffi Ahmad, saya ingin mengucapkan selamat kembali lagi ke kota untuk bekerja lagi, mudik kembali ke kotanya lancar.
Sudah silaturahmi sama keluarga. Terima kasih untuk Kepolisian Republik Indonesia untuk menjaga keamanan kita.
Tak kurang, Presiden Jokowi juga mengapresiasi kinerja aparat.
Alhamdulillah, pemerintah dan seluruh pihak yang terlibat.
Serta peran masyarakat, kita dapat mengelola arus mudik dengan sebaik-baiknya.
Sehingga puncak arus mudik tertinggi sepanjang sejarah beberapa hari yang lalu dapat kita lalui dengan baik dan lancar.
Dan tentu saja para pemudik sangat berterima kasih kepada aparat kepolisian instansi terkait.
Hingga Presiden Jokowi yang memang memberikan perhatian besar pada para pemudik.
Terima kasih karena untuk arus mudik kali ini perjalanan cukup lancar.
Dan terima kasih Pak Presiden sudah menambah cuti, semuanya lancar.
Semoga semua pemudik sehat selamat sampai di rumah.
Terima kasih juga kepada Polri sudah membuat fasilitas cukup memadai dan jalanan lebih lancar.
Ya, alhamdulillah untuk mudik tahun ini baik arus mudik maupun arus balik.
Jalur lalu lintas aman, nyaman.
Terima kasih Pak Presiden, terima kasih kepolisian atas kesiapan dalam mengatur perjalanan kami.
Mulai dari kami mudik sampai kami balik ke Jakarta.
Terima kasih, mudah-mudahan dapat ditingkatkan lebih baik lagi di tahun-tahun yang mendatang.
Menurut estimasi Kemenhub, jumlah pemudik pada tahun ini mencapai 123 juta orang melampaui tahun-tahun sebelumnya.
Namun kondisi arus mudik maupun balik dilaporkan aman dan lancar.